Saudara, Dewan Pengawas kembali menggelar sidang etik Wakil Ketua KPK Nurul Ghufron.
Ghufron diduga menggunakan pengaruhnya memutasi pegawai Kementerian Pertanian.
Nurul Ghufron kembali diperiksa Dewan Pengawas pada Kamis siang.
Pemeriksaan Gufron adalah lanjutan sidang sebelumnya.
Untuk mengadili etika Ghufron, Dewan Pengawas juga memeriksa Ketua Sementara KPK Nawawi Pomolango.
Nawawi diperiksa selama 5 menit.
Saksi dan hari ini akan ada tambahan saksi, ada 3 dan 2 ahli.
Jadi apa hasilnya nanti setelah sidang ya.
Oke, saya kira begitu. Makasih. Selamat pagi. Assalamualaikum.
Klarifikasi jauh hari, saya sudah katakan saya tidak tahu menahu.
Saya sampaikan lagi, saya tidak tahu menahu.
Sebagai Ketua KPK, Pak, memandang kasus ini seperti apa, Pak?
Prihatin aja lah dengan situasi semacam ini.
Bukan menunjukkan kerja-kerja pemberantasan korupsi, malah menyajikan yang seperti ini kepada masyarakat kan.
Saya rasa nggak nyaman banget gitu selaku pucuk pimpinan di lembaga ini.